Maret Hari Down Syndrome Sedunia dan tema ini menjadi salah satu yang ramai diperbincangkan di dunia maya.
Seorang ibu di Bandung, Jawa Barat berhasil menjadikan anaknya berprestasi meski menderita Down syndrome.
Mengetahui anaknya menderita Down syndrome, ia justru tertantang untuk mengenali potensi anak agar tumbuh berprestasi.
Anak penderita Down syndrome dengan gangguan perkembangan motorik kasar ataupun halus.
Masalah sosialisasi dan masalah pada organ tubuh menjadi pekerjaan rumah tersendiri bagi orang tua.
Para orang tua dengan anak Down syndrome pun berusaha memberikan yang terbaik bagi anak.
Agar bisa menjadi pribadi yang mandiri bahkan berprestasi.
Reini Moarwati misalnya, memiliki anak dengan Down syndrome berusia 17 tahun bernama Aurel Amadeo.
Ia mengaku sempat bersedih ketika mengetahui anaknya menderita Down syndrome.
Namun Raini tidak larut dalam kesedihan.
Serta menyadari kehidupan harus berlanjut dan tetap membesarkan anaknya.
Awalnya pasti banyak dukanya ya, apalagi saat dia lahir gitu, usia-usia awal, tahun-tahun pertama kan.
Anak Down syndrome ini banyak sekali mengalami kelainan ya, jadi ada kelainan jantungnya, macam-macam lah.
Jadi waktu usia-usia awal itu saya pokoknya di segala aspek kesehatannya lah gitu ya yang banyak menyita perhatian.
Tapi setelah itu terlewati.
Setelah usia 5 tahun, dia udah jarang sakit, dia udah bisa pergi sekolah, les dengan baik, berkegiatan secara normal lah ya gitu.
Ya sampai sekarang jadi tinggal sukanya aja.
Pola asuh yang tepat bagi anak dengan Down syndrome merupakan salah satu kunci keberhasilan anak untuk meningkatkan kemampuannya.
Meskipun anak Down syndrome itu termasuk anak yang memang masuk dalam kategori anak berkebutuhan khusus.
Tapi tentu saja memang ada perlakuan-perlakuan yang khusus.
Tetapi kita sebagai orang tua ataupun sebagai masyarakat yang dalam lingkungannya ada anak dengan Down syndrome tentu saja tidak membeda-bedakan gitu.
Jadi sebetulnya pola asuhnya ya sama dengan pola asuh yang pada umumnya.
Jadi melibatkan anak itu dalam keseharian kita dan tidak menjadi mengucilkan.
Peran dan dukungan orang tua serta orang terdekat dapat membantu anak dengan Down syndrome menjadi berprestasi.
Mita Handayani, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Dan melalui sambungan telepon sudah ada Ketua Umum Persatuan Orang Tua Anak dengan Down Syndrome, Olivia Maya Sitaresmi.
Mbak Olivia, selamat malam. Hari ini diperingati sebagai Hari Down Syndrome Sedunia.
Nah, sebagai Ketua Umum Persatuan Orang Tua Anak dengan Down Syndrome nih Mbak.
Mbak Olivia mungkin bisa cerita apa saja pekerjaan rumah terbesar saat ini untuk mewujudkan mimpi anak-anak dengan Down syndrome.
Ya, terima kasih saya hadir di sini untuk memberikan sedikit penjelasan mengenai kota.
Yaitu Persatuan Orang Tua Anak dengan Down Syndrome.
PR terbesar adalah untuk membuat anak-anak dengan Down syndrome ini menjadi mandiri, percaya diri, dan apa yang dia dapatkan di kemudian hari.
Karena di satu sisi pada saat orang tua menerima anak-anak anugerah anak-anak spesial ini, tentunya para orang tua sedih sekali.
Mereka merasa down, kemudian gelap dunia seperti yang dirasakan seperti itu.
Nah, tujuannya adalah para orang tua ini harus diberikan motivasi.
Mereka harus bangkit sebelum akhirnya memberikan motivasi kepada anak-anaknya sendiri.
Kemudian setelah mereka bisa memberikan motivasi itu dirinya, kemudian mereka menularkan pada anak-anaknya.
Tentunya anak-anak ini harus diberikan stimulasi.
Stimulasi inilah menjadi modal utama untuk kemudian dia dapat lebih mandiri dan berprestasi.
Ya, Mbak Olivia, ini banyak juga fakta di keseharian ya.
Kalau orang tua anak dengan Down syndrome ini sering kali menyembunyikan aktivitas anaknya.
Alasannya ada yang bilang malu atau tidak siap mendapatkan komentar.
Apa sebenarnya yang menyebabkan demikian?
Dan bagaimana sih seharusnya yang dilakukan orang tua anak dengan Down syndrome ini?
Ya, tentunya semua orang tua yang menerima anak, mempunyai anak Down syndrome itu adalah mereka merasa terpuruk, sedih.
Dan tentunya mereka merasa, kenapa saya?
Kenapa saya yang selama ini sudah berbuat baik?
Sudah berusaha menjalankan ajaran ajaran hidup yang lebih baik.
Kadang-kadang hal-hal itulah yang akhirnya membuat mereka seperti tidak terima.
Tapi rasa denial ini sebetulnya dapat dilawan pada saat teman-teman ini menerima atau mendapatkan komunitas.
Dan di sanalah mereka dapat berbagi.
Di komunitas inilah akhirnya para orang tua yang tadinya merasa malu, merasa berdosa.
Mereka bisa lebih bangkit lagi, lebih percaya diri lagi.
Dan tentunya hal ini akan.
Berbeda-beda pada setiap orang tua.
Nah, hal ini adalah kita memberikan sharing pada orang tua yang mempunyai anak dengan Down syndrome bahwa jangan terlalu lama bersedih.
Jangan terlalu lama merasa terpuruk seperti itu.
Mari bangkit karena anak ini butuh sentuhan, butuh stimulasi.
Betul, butuh stimulasi.
Dan bagaimana dengan stimulasi atau aktivitas apa saja yang bisa dilakukan untuk menumbuhkan minat dan juga prestasi anak dengan Down syndrome?
Ya, di awal kehidupannya.
Anak dengan Down syndrome ini adalah anak yang dengan kondisi rentan.
Mereka dilahirkan dengan berbagai kelainan seperti jantung dan organ tubuh lainnya.
Tentunya hal ini menjadi PR utama para orang tua.
Di mana kelainan-kelainan penyerta pada kelahiran anak DS-nya ini harus diselesaikan dulu.
Nah, kemudian apa yang harus selanjutnya diberikan?
Itu stimulasi dini.
Stimulasi dini adalah pencapaian kemaksimalan anak-anak ini dengan meminimalkan kekurangan mereka dan memaksimalkan.
Di awal kehidupan pertama mereka bisa mengikuti fisioterapi.
Fisioterapi ini juga merupakan langkah-langkah untuk motorik kasar.
Kemudian mereka bisa mengikutkan di terapi wicara.
Kemudian ada stimulasi lain seperti behavior, kemudian juga kognisi dan lain-lain.
Sehingga mereka juga ikut dalam kegiatan sekolah dan mereka juga berhak mendapat pendidikan.
Seiring dengan pertumbuhan waktu.
Tentunya orang tua akan melihat kemampuan apa yang dimiliki oleh anaknya.
Pada beberapa anak dengan Down syndrome, anak-anak ini lebih cenderung suka pada musik, olahraga, dan keterampilan.
Nah, di sinilah kita sebagai orang tua harus jeli melihat di mana anak saya atau di mana anak kita dia mempunyai talenta.
Di situlah orang tua dapat memasukkan atau membimbing anaknya ke arah yang lebih spesifik lagi.
Sehingga nanti di masa remaja atau di masa dewasanya anak ini akan sudah kelihatan seperti.
Mereka senang melukis, berarti dimasukkan ke les lukis atau sekolah lukis.
Mereka senang berolahraga, mereka masuk dalam klub-klub olahraga.
Seperti itu contohnya. Ya, Mbak Olivia.
Ya, Mbak Olivia tadi menyatakan bahwa kekuatan atau ketangguhan dari para orang tua ini juga sangat diperlukan tentunya.
Tapi apa saja hal yang bisa Anda petik atau bisa Anda pelajari dari anak Anda?
Ya, tentunya semua yang diberikan oleh Tuhan itu merupakan amanah.
Bagaimana kita.
Menerima di awal kehidupan itu adalah merupakan suatu amanah yang diberikan oleh Tuhan.
Tidak semua orang bisa atau dipercaya oleh Tuhan.
Sang pencipta dititipkan anak spesial ini.
Tentunya hal ini akan membuat kita semakin lebih bersabar.
Semakin kita juga harus melihat ada sesuatu yang tentunya indah di balik titipan Tuhan ini.
Dan saya percaya bahwa Tuhan tidak pernah salah.
Tuhan tidak pernah salah menitipkan seseorang atau hamba kepada hambanya.
Dan tentunya ini berlaku juga pada semua orang tua yang diberi oleh anugerah oleh anak Tuhan.
Baik, Mbak Olivia Maya Sitaresmi.
Terima kasih banyak atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Connected.